Kamu bisa nggak teleponin Rena?
Memangnya ada apa, Pak?
Ya, kamu ajak Rena main ke sini lagi.
Papa tuh kangen sekali sama Rena.
Udah pengen banget punya cucu, Pak.
Tolong lo bawa ke rumah gue.
Hasil tes DNA Rena dan Roy.
Sekitar jam 5.
Gue mau jelaskan semuanya ke Andin hari ini.
Gue juga butuh lo dan Michi buat yakinin Andin.
Ini udah 2 minggu.
Gak ketemu Rena.
Rasanya kangen banget.
Setiap kali aku ngeliat foto ini.
Hatiku terasa hangat.
Tolong tanda tangan di sini, Pak.
Ini tanda bukti keluar barang.
Itu anak Bapak?
Terima kasih, Pak.
Kamu bisa nggak teleponin Rena?
Memangnya ada apa, Pak?
Ya, kamu ajak Rena main ke sini lagi.
Papa tuh kangen sekali sama Rena.
Udah pengen banget punya cucu, Pak.
Kembali muda.
apalagi setelah itu
Bahagia sekali.
Apalagi setelah 2 minggu.
Papa nggak lihat Rena.
Rasanya kangen sekali.
Aku usahain ya, Pak.
Nggak enak nantinya kalau.
Ngajak langsung Renanya.
Ya udah Pak ya.
Nino mau ajak Reina ke sini, Ma.
Mama juga kepingin ketemu sama Rena.
Anaknya lucu, gemesin, pinter lagi.
Rena itu kan cucu orang, Pak.
Nino sama Elsa kan belum bisa kasih kita cucu.
Sama Rena. Tiba-tiba.
Mari kita bersalam-salaman dan saling memaafkan. Yuk.
Juana, aku minta maaf ya kalau ada salah.
Iya sayang, Miss Erina juga minta maaf ya kalau udah salah.
Udah sebentar lagi Ramadan selesai.
Lebaran sebentar lagi ya.
Udah cari-cari baju baru, beli kue kering, bikin hampers macam-macam.
Tahun ini kok enggak?
Karena masalah teror itu, sekarang komunikasi aku sama Elsa malah jadi buruk.
Ma, aku mau ngomong sama mama. Aku udah di depan rumah.
Mama keluar sekarang ya.
Apalagi sih ini?
Maafin aku, kemarin aku tuh bener-bener stres, aku jadi nyalahin mama.
Tapi jujur mas, sampai sekarang aku masih takut.
Aku panik banget, Ma. Aku deg.
Degan.
Aku diteror, Ma.
Mama lihat sendiri kan?
Ini nomor nggak dikenal.
Dan aku yakin banget, mah, ini pasti suruhan omnya Ricky.
Sa, bukan cuma kamu yang dapet chat seperti itu.
Mama juga dapat.
mama juga dapet
Dari mana dia tahu nomor mama?
Gimana Mama tahu?
Mama juga heran, Sa.
Kenapa mama juga kena teror?
Terus mama mau nyalahin aku.
Kan Mama sendiri yang ngasih obat tidur ke minumannya Ricky.

Mama ngelakuin itu gak ada maksud mau bunuh dia.

yelza gak mungkin
Mau bilang aku tega gitu ngebunuh orang.
Mama mau aku disalahin? Mama mau aku dipenjara?
Sayang, bukan, bukan itu.
Kalau kamu udah mulai nyalah-nyalahin mama.
Atas perbuatan kamu.
Kejadian kuburan Nindi.
Saat itu kamu nyalahin mama.
Ini beda kasus, mah.
Kalau aku salah, Mama juga salah.
Kalau aku pembunuh, Mama juga pembunuh.
kalo aku tak bisa mama juga pembunuh
Seperti itu sama Mama. Mama.
Kecewa sekali sama.
Kamu. Ma. Mama. Ma.
Sampai jumpa.
mama kecewa sekali sama kamu summer